Hidungnya berdarah nggak?
Tapi kayaknya tulangnya patah.
Iya.
jadi ke jalan ke dondong
kita bawa ke kantor polisi
kita jalan ke dondong
kita jalan ke dondong
kita jalan ke dondong
Jalan Kedondong.
Mau beli bensin, Pak?
Kalau mau beli es teh manis saya nggak ke sini.
Maunya sih full tank.
Tapi duitnya cuma ada segini.
Deket, Bang, Jalan Jati.
Kalau deket jalan aja, nggak usah naik bajai.
Deket, tapi kalau jalan jadinya jauh. 20.
5.000 aja deh.
Nawarnya kira-kira dong.
Berapa? Tapi jangan.
30. Kok malah naik?
Sekarang naik dulu, turunnya nanti kalau udah sampai.
Ya udah, saya turunin dari 30 jadi
20. Itu sih bukan turunin, tadi juga abang bilangnya segitu.
Nggak mau, 10 aja.
Maksud saya mbaknya yang naik.
Bukan ongkosnya.

empat puluh km kok itu jauh susah